Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyebut larangan pihak Australia bagi warga negaranya menggunakan Lion Air.
Akan berdampak kepada kepercayaan dunia penerbangan tanah air.
Dalam waktu dekat, Menhub memastikan akan bertemu dengan Duta Besar Australia membahas maksud dari larangan tersebut.
Untuk larangan dari Australia, saya akan pelajari lagi apa maksudnya ya.
Karena kan baru berita. Saya akan konfirmasi apakah dengan kedutaan dari yang lain.
Setelah itu benar baru saya akan melakukan suatu langkah-langkah tertentu.
Menurut laporan belum ada efek. Ya.
Karena jumlah yang ke Australia itu kan bukan Lion saja, banyak sekali.
Yang paling banyak itu Jetstar yang ke.
Dan yang keluar negeri itu yang banyak, paling banyak Jetstar sama AirAsia.
Lion itu kebanyakan dalam negeri.
Ini kan masalah reputasi.
Harus kita clearkan, pihak luar menjudge kita.
Mungkin dalam waktu besok atau lusa saya akan ketemu dengan kedutaan.